Jamaah Tarekat Siddiqiyah di Jombang, Jawa Timur baru melaksanakan sholat Idul Adha Selasa pagi.
Jamaah ini meyakini berkurban atau bertakbir bisa dilakukan selama 3 hari dalam rentang waktu Idul Adha.
Ratusan anggota Jamaah Tarekat Siddiqiyah di Kecamatan Ploso, Jombang berbondong-bondong menuju tempat pelaksanaan sholat Idul Adha.
Di lapangan Pondok Pesantren Sidikiah.
Meski berbeda dengan ketetapan pemerintah, sholat Idul Adha yang dipimpin oleh Kiai Haji Mukhtar Mukti.
Pengasuh pondok pesantren itu berlangsung khusyuk.
Pelaksanaan sholat Idul Adha Jamaah Tarekat Siddiqiyah ini mengacu pada hadis.
Salat Idul Adha bisa dilakukan baik pada hari pertama, hari kedua maupun ketiga.
Dan bukan hanya itu, berkurban dan bertakbir juga bisa dilakukan pada hari-hari tersebut.
Menurut hadis itu hari raya itu, hari raya Adha itu 3 hari.
Jadi Ayyamut Tasyrik itu adalah artinya hari raya.
Itu 3 hari, tanggal 10, 11, dan
Sehingga sholatnya bisa dikerjakan, boleh dikerjakan selama 3 hari.
Menyembelih kurban juga bisa dikerjakan selama 3.